Amankan jalan. Tolong, tolong, amankan jalan, tolong.
Evakuasi pria yang terjatuh ke goa sedalam 20 meter berjalan dramatis.
Warga Bojongsari, Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat ini awalnya berniat pergi ke ladang.
Tiba-tiba Sahwi menginjak lubang goa yang tertutup ranting dan dedaunan hingga akhirnya terperosok.
Keluarga menyangka Syahwi hilang karena sudah lebih dari 26 jam tidak pulang ke rumah.
Pria paruh baya ini terjebak dalam kegelapan goa selama puluhan jam tanpa diketahui keberadaannya.
Tagana Kabupaten Tasikmalaya, kepolisian, TNI, dan warga sekitar membantu evakuasi.
Usai diberi pakaian penghangat, korban ditarik menggunakan tali tambang.
Agar bisa naik ke atas.
Kebetulan Bapak Sawi itu sedang ke kebun, berladang, kemudian tidak tahu bahwa itu ada lubang.
Lubang tersebut tertutupi oleh dedaunan dan akhirnya terperosok ke dalam lubang sedalam 20 meter.
Meski terjebak puluhan jam, korban selamat dan hanya alami luka ringan serta kedinginan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.